Hingga hari ini, total vaksin yang sudah disuntikan ke masyarakat Indonesia sebanyak 150 juta dosis.
Jumlah tersebut terdiri dari 95 juta dosis pertama dan 55 juta dosis kedua.
Indonesia menduduki peringkat ke-6 negara di dunia dengan jumlah total suntikan vaksin terbanyak.
Akhir minggu ini 100 juta. Ini terima kasih sekali sama TNI sama Polri.
Dari sisi jumlah total suntikan kita sudah 150 juta kemarin tembus pas hari HUT TNI ABRI ya.
Itu ranking 6 dunia.
Untuk negara yang tidak punya produksi vaksin sendiri, kita lumayan.
Ya di bawah Brasil dan Jepang lah, di bawah Brasil.
Karena Amerika, India sama China kan punya vaksin sendiri.
Dinas Kesehatan Kabupaten Boyolali akan melakukan penyisiran vaksinasi terhadap warga yang belum mengikuti vaksin.
Di wilayah pedesaan.
Hingga ke tingkat RT.
Tim vaksinasi juga akan melakukan jemput bola hingga ke rumah warga.
Hal ini dalam rangka mengejar target vaksinasi hingga 100%.
Sampai saat ini, capaian vaksinasi di Boyolali sudah mencapai 71,84%.
Menurut data Dinas Pendidikan Kota Semarang,
Dari 156 ribu pelajar usia 12 tahun ke atas di Semarang yang terdaftar vaksinasi,
Persen di antaranya sudah divaksin tahap pertama.
Sementara vaksin kedua sudah mencapai 50%.
Namun ada siswa yang belum divaksin.
Penyebabnya, ada kendala medis dan larangan orang tua.
Ditargetkan akhir Oktober seluruh pelajar sudah menerima vaksin.
Hingga Rabu 6 Oktober 2021, sudah 50.000 pelajar SMP di Kota Medan divaksin dosis pertama.
Data itu menjadi acuan PTM SD dan SMP di Kota Medan yang akan digelar pekan depan.
Sudah lebih dari 45% dari 105.000 pelajar SD dan SMP yang memenuhi syarat untuk divaksin.
Setiap hari Pemkot Medan menargetkan vaksinasi 5.000 siswa.
Pembelajaran tatap muka di Kota Medan hanya boleh diikuti siswa yang telah divaksin COVID-19.
Bagi pelajar yang belum divaksin, tetap mengikuti pembelajaran secara daring dari rumah.
Setiap kelas hanya boleh diisi maksimal 10 siswa.
Meski pada daerah level 2,
Kelas boleh diisi 50% siswa.
Dari jumlah 32 siswa.
Capaian vaksinasi di Sulawesi Selatan baru 34% untuk dosis pertama.
Dan hampir 20% untuk dosis kedua.
Dari sekitar 7 juta penduduk yang ditargetkan divaksin.
Turunnya angka kasus harian dinilai menjadi penyebab rendahnya minat warga divaksinasi.
Karena itu, Satgas COVID-19.
Sulawesi Selatan masih memperluas cakupan warga yang menjadi target vaksinasi.
Dengan memperbanyak vaksinasi.
Termasuk menggandeng TNI Polri dan kelompok lain.
Hingga pekan ini tercatat ada 1.633 kasus aktif.
Tim Liputan CNN Indonesia.